Selanjutnya seperti biasanya kita ajak Anda jalan-jalan untuk mengetahui suasana Ramadan di luar negeri.
Sekarang kita ke Polandia.
Lewat sambungan Skype sudah ada Pratiwi Widya Wahyuni, warga negara Indonesia yang saat ini bermukim di Warsawa, Polandia.
Pratiwi, cerita dong sama kita, ini sekarang di Polandia lagi jam berapa sih?
Sedang apa kalau di jam-jam segini di bulan Ramadan?
Ya, jadi sekarang ini jam 10 malam.
Beda 5 jam dari waktu Indonesia.
Berarti mau siap-siap sahur.
Oh, mau terawih.
Oke, jadi di sana buka puasanya jam berapa?
Buka puasanya jam 9 malam.
Oh, jadi baru buka puasa. Nah,
Biasanya buka puasanya tradisinya kalau di Polandia sama nggak sih kayak di Indonesia?
Tradisinya, oh hampir sama sih.
Jadi kalau kita datang ke masjid, itu kita itu buka puasa dulu.
Setelah itu sholat, setelah itu jam 11 malam baru tarawih.
Jadi ini 11 malam, 1 jam lagi mau tarawih ya, siap-siap.
Iya, betul, sampai jam 12.
Ada kemudahan nggak sih dari pemerintah ataupun warga sekitar untuk umat muslim menjalankan ibadah puasa di sana?
Ya, alhamdulillah sangat mudah.
Jadi awalnya itu kita kira itu sepi, tapi ternyata saat kita datang ke masjid itu rame banget.
Jadi teman-teman banyak yang berbuka puasa di sana, lalu ada yang sholat juga.
Jadi semuanya itu difasilitasi gitu.
Jadi itu yang datang ke masjid bukan hanya warga negara Indonesia yang muslim,
Tapi seluruh warga dunia yang ada di Polandia, Muslim.
Iya, ada India, Polandia juga, Afrika, Afghanistan, dan masih banyak lagi.
Negara mana yang paling mendominasi di sana?
Di sini India banyak yang datang karena kebetulan dekat dengan Kedubes India ya masjidnya.
Kalau dominasi India berarti makanan India cukup sering dihadirkan dong di masjid tersebut.
Kalau makanan Indonesia gimana tuh, Pratiwi?
Makanan Indonesia itu juga diminati.
Jadi pernah di kota Poznan itu juga mengadakan buka bareng untuk semua orang.
Jadi nggak cuma orang Indonesia dan mereka sangat suka makanan Indonesia.
Apa contohnya makanan Indonesia?
Kayak kolak pisang gitu ada nggak sih?
Biasanya itu kayak apa ya, nasi goreng itu mereka suka.
Jadi dibawa ya supaya orang lain atau warga negara lain tuh mencicipi makanan Indonesia.
Tapi nyari bahan makanan halal di Polandia khususnya, susah nggak sih?
Makanan halal.
Atau bahan makanan halal.
Masak sendiri ya.
Jadi kita bisa milih bahan-bahannya gitu.
Jadi tetap adalah ayam.
Nah, ini kan berarti masak sendiri ada suka ada juga agenda berarti ya untuk masak-masak bareng dengan komunitas muslim di sana.
Seperti apa agendanya?
Jadi kalau agenda masak bareng dulu itu saya pernah di Kota Łódź, jadi gantian.
Jadi ada teman yang masak untuk dari negara yang lain, setelah itu ganti orang Indonesia, seperti itu.
Jadi untuk satu hari dari teman negara lain, satu hari dari Indonesia.
Jadi kita saling coba aja.
Oh, seru sekali. Tapi Mbak Pratiwi ini sudah berapa lama sih tinggal di Polandia?
Sudah berapa kali merasakan Ramadan di sana?
Ini saya tahun ketiga ya.
Tahun ketiga, berarti sudah cukup hatam dengan tradisinya.
Biasanya kalau Lebaran apa sih tradisinya di Polandia?
Nah, kita itu kalau Lebaran itu datang ke masjid untuk sholat Idul Fitri.
Setelah itu mereka memberikan apa ya, seperti manisan gitu.
Jadi makanan-makanan dari Timur Tengah.
Jadi seperti dari Libanon atau dari mana itu manis-manis, enak-enak semua.
Oh, ada tukar makanan.
Kalau kita kasih uang buat yang muda, di sana kasih makanan ya.
Kalau Lebaran tidak ada hari libur dong kalau di Polandia?
Jadi tetap beraktivitas?
Saya nggak ada.
Kita malah ujian di sini.
Kalau ngomongin soal cuaca di Polandia, cukup mendukung nggak sih Mbak Pratiwi untuk berpuasa di sana secara cukup lama?
Terus bukanya jam 9.
Sahurnya juga mepet nih waktunya untuk tarawih dan juga sahur.
Untuk tahun lalu itu sangat berat ya karena sangat panas.
Tapi untuk tahun ini nggak tahu kenapa ini dingin banget sekarang.
Jadi ya lebih mendukung lah.
Karena kalau panas itu jadi apa ya, haus, pingin makan kayak gitu.
Tapi sekarang udah lumayan enak.
Nah, sudah 3 tahun di Polandia, apa sih tips-tipsnya biar puasanya tuh lancar gitu dengan waktu yang panjang, cuaca yang cukup jadi tantangan.
Apa tipsnya, Mbak Pratiwi?
Ya, karena kan puasa itu 30 hari ya. Kalau bisa sebelum puasa itu kita coba apa itu puasa sunnah dulu.
Jadi supaya nggak kaget.
Karena ini lama juga 19.
Jadi mulai dari jam 2 pagi sampai jam 9 malam begitu.
Oke, luar biasa.
Jadi tipsnya, ya tipsnya juga makanan makanan yang apa ya, yang berkarbohidrat, lalu daging-dagingan itu juga harus, itu wajib biar tetap kuat.
Jadi tipsnya adalah latihanlah berpuasa sebelum puasa di bulan Ramadan sesungguhnya ya.
Nah, kalau berbicara soal Lebaran.
Yang sebentar lagi datang, Mbak Pratiwi, ada undangan nggak sih biasanya dari KBRI atau KJRI setempat begitu?
Jadi kalau untuk KBRI itu selalu mengundang untuk Idul Fitri gitu.
Jadi nanti kita untuk di Warsawa tanggal 15 Juni itu ada undangan dari KBRI gitu.
2 tahun sebelumnya Mbak Pratiwi datang ke sana?
jadi tiap abis ramadhan idul fitri itu selalu ada
Habis Ramadan, Idul Fitri itu selalu ada undangan dari KBRI.
Keseruan apa yang terjadi di sana?
Ketemu dengan warga negara Indonesia, terus ada makanan Indonesia.
Boleh diceritakan ke kita dong?
Wah, itu seru banget ya karena kan makanannya itu enak-enak. Tentu aja dari KBRI itu pasti enak-enak.
Jadi kita itu bisa melepas rindu makanan tanah air.
Karena di sini agak susah ya, bahan makanan itu susah banget.
Lalu kita juga pelajar itu kadang bikin makanan juga nggak sempet gitu.
Jadi waktu udah sampai KBRI itu udah ketemu orang-orang, kangen-kangenan, dan makanannya enak-enak.
Jadi senang banget.
Kalau ngomongin makanan enak, kangen nggak sih pulang ke Indonesia? Mudik nggak tahun ini, Mbak Pratiwi?
Wah, saya nggak mudik kayaknya.
Nggak mudik ya?
Jadi akan tetap ikut agenda dengan KBRI nanti Idul Fitrinya di sana.
oke baiklah terima kasih
Terima kasih banyak loh Mbak Pratiwi Widya Wahyuni.
Salam kami untuk rekan-rekan di Polandia.